Penyidik Tindak Pidana Khusus Kejaksaan Tinggi Bangka Belitung dan Tim Intelijen Kejaksaan Agung Senin malam.
Menangkap Suranto Wibowo, tersangka kasus korupsi proyek penerangan jalan umum atau PJU.
Di mana tersangka ditangkap di daerah Bogor, Jawa Barat.
Tersangka Suranto Wibowo yang diduga akan melarikan diri.
Merupakan mantan Kepala Dinas Energi dan Sumber Daya Mineral ESDM Provinsi Bangka Belitung.
Yang ditangkap di sebuah rumah makan di daerah Bogor, Jawa Barat.
Suranto ditetapkan sebagai tersangka bersama dua orang lain.
Yakni Hidayat dan Chandra, kontraktor PT Niko Pratama Mandiri Jakarta.
Pada 12 Agustus 2019 lalu.
Usai ditangkap, Suranto langsung diterbangkan dari Jakarta menuju Pangkal Pinang Selasa pagi.
Kepala Kejaksaan Tinggi Bangka Belitung Aditya Warman mengatakan pelaku ditangkap.
Karena tidak kooperatif dan berusaha melarikan diri.
Kasus tersebut telah merugikan negara hingga 3 miliar rupiah.
Nggak tahu saya, yang penting dia jelas saya tangkap.
Jadi digerebek ya? Hah? Digerebek ya?
Untuk penambahan kasus, Pak, ada lagi Pak tersangka lain, Pak? Apa? Tersangka lain.
Enggak, Pak.
Selain yang tiga itu, Pak?
P63 ada penerbangan baru, Pak?
Untuk sementara baru masih 3.
Untuk hasil korupsinya dia setor ke mana ya, Pak?
Nggak tahu belum.
Belum nanti itu perlu.
Penting dia melakukan tindak pidana korupsi.
Ruginyo berapo?
Kerugiannya lebih kurang 3 miliar.
Jadi total loss jadi ya? Total loss.
Oke. Oke, lagi rencananya mau profit ini gimana tanggapan Bapak?
Itu haknya dia, silakan.
Kita tidak peduli kita mau berapit mau apa dia.
Haknya dia, silakan.